Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Informasi awal disebutkan tim penindakan KPK mengamankan istri Gubernur Bengkulu Lili Martiani Maddari.
Dilansir dari detik.com, penangkapan Lili dilakukan di rumah pribadinya di kawasan Sudomulyo, Bengkulu.
Selain Lili, KPK juga mengamankan seorang pengusaha.
Keduanya langsung dibawa ke Mapolda Kota Bengkulu.
Dan hingga kini KPK belum memberikan keterangan resmi mengenai operasi tangkap tangan ini.
Dan ini adalah OTT kedua kali KPK dalam satu pekan terakhir.
Koresponden Katrina Inandia di Gedung KPK Jakarta.
Katrina, apakah sudah ada keterangan dari KPK terkait operasi tangkap tangan istri Gubernur Bengkulu?
Ya, Elvira, hingga saat ini memang KPK belum memberikan informasi secara resmi terkait dengan operasi tangkap tangan.
Yang melibatkan istri Gubernur Bengkulu.
Namun dari informasi yang kami himpun bahwa benar memang istri dari Gubernur Bengkulu Ridwan Mukti.
Ditangkap oleh KPK sekitar pukul 10.30 pagi tadi.
Tepatnya di rumah pribadi di daerah Sidomulyo, Bengkulu.
Dan istri Gubernur Bengkulu ini, Lili Martiani Madari, dia tidak sendiri saat ditangkap.
Dia bersama dengan dua orang kontraktor atau pengusaha.
Dua orang ini diduga memiliki inisial R dan N.
Dan ketiganya ini diduga sedang melakukan transaksi terkait dengan.
Proyek yang ada di dalam APBD dari Bengkulu sendiri.
Namun hingga saat ini memang KPK belum memberikan konfirmasi resmi terkait hal ini.
Dan menurut informasi yang kami himpun di sini, saat ini ketiga tersangka dan juga Gubernur Bengkulu.
Ridwan Mukti yang tadi sempat mendampingi saat pemeriksaan di Mapolda Bengkulu.
Sudah dalam perjalanannya menuju Jakarta.
Tadi penerbangan pada pukul 14 dilakukan oleh keempatnya untuk kemudian dibawa ke gedung KPK Jakarta.
Nanti di gedung KPK Jakarta kemudian ketiganya akan kembali.
Diperiksa untuk mendalami peran dan juga apa yang sebenarnya mereka lakukan di saat operasi tangkap tangan tersebut.
Dan Elvira, sebenarnya yang sangat menarik adalah ini bukan pertama kalinya.
Kota Bengkulu atau Provinsi Bengkulu disebut-sebut lagi dalam OTT dari KPK sendiri.
Karena kalau kita ingat betul pada tanggal 9 Juni kemarin juga sebenarnya KPK baru saja melakukan operasi tangkap tangan.
Kepada Kepala Seksi Intel di Kejaksaan Tinggi Sulawesi Utara.
Dan saat itu memang ada satu orang dari Kejaksaan Tinggi yang ditangkap.
Karena ada operasi tangkap tangan di sana dan ada nilai uang sebesar 160 juta transaksi di sana terkait dengan penanganan perkara dalam bantaran sungai ataupun sekitarnya.
Dan tidak hanya itu juga, sebenarnya pada tahun 2015 lalu juga Bengkulu sempat disebut-sebut oleh KPK.
Karena saat itu Gubernur Bengkulu yang saat itu menjabat yaitu Junaidi Hamsyah juga sempat ditangkap oleh KPK.
Atas kasus korupsi terkait dengan honor tim pembela.
Pembina dari Rumah Sakit Umum M. Yunis.
Artinya memang ada yang harus diperhatikan di sini Elvira, karena sudah beberapa kali Bengkulu menjadi target dari KPK.
Baik, Katrina, kita tunggu bagaimana nanti hasil ataupun pernyataan resmi dari penyidik KPK.